Ya, saat ini saya berada di kawasan Taman Nasional Lore Lindu di Sulawesi Tengah.
Walaupun dari segi besarannya ya tidak terlalu luas, yaitu sekitar 218 ribu hektar.
Namun Taman Nasional Lore Lindu ini memiliki beragam keunikan dari flora dan faunanya yang ada di hutannya dan juga pegunungannya.
Tapi Taman Nasional ini juga memiliki savana atau padang rumput yang begitu luas dengan ilalangnya yang sangat tinggi.
Tapi juga di savananya ini ternyata banyak sekali ditemukan benda-benda megalit yang usianya ribuan tahun sebelum Masehi.
Luar biasa dan sampai sekarang masih menyimpan begitu banyak misteri.
Ya, Insight kali ini berada di kawasan Taman Nasional Lore Lindu untuk melihat lebih dekat lagi.
Keajaiban dan keunikan yang bisa ditemukan di kawasan ini.
Taman Nasional Lore Rindu yang terletak di Provinsi Sulawesi Selatan merupakan taman nasional di Indonesia yang sangat eksotis.
Kawasan Lore Rindu memiliki bentangan dari arah barat laut Kota Palu hingga arah tenggara berbatasan langsung dengan wilayah Sulawesi Selatan.
Lore Rindu pun memiliki karakteristik bentang lahan yang terdiri dari lembah Napu,
Lembah Behoa, Lembah Bada, Lembah Palu, dan Danau Lindu.
Taman Nasional Lore Lindu memiliki fauna dan flora endemik Sulawesi, serta panorama alam yang menarik karena terletak di garis Wallace, yang merupakan wilayah peralihan antara zona Asia dan Australia.
Selain itu, di Taman Nasional Lore Lindu juga tersebar patung-patung megalit yang usianya diperkirakan mencapai ribuan tahun.
Peninggalan hasil kebudayaan megalitikum ini tersebar di beberapa situs.
Sebaran megalit yang cukup banyak dan beragam, seperti Kalamba, Tutup.
Tak jauh dari lokasi situs Pokekea, terdapat situs Tadolako di Desa Doda, Kabupaten Poso.
Karena tidak diketahui asal-usulnya, penduduk setempat menciptakan beberapa legenda tentang arca ini.
Konon, arca ini adalah seorang panglima perang.
Namun karena suatu kesalahan, ia dikutuk menjadi batu.
Bagi masyarakat yang bermukim di lembah-lembah Lore Rindu,
Meyakini patung-patung megalit merupakan perwujudan leluhur masyarakat pelaku budaya yang lebih dulu bermukim di lembah tersebut.
Ya, Taman Nasional Lore Lindu di Sulawesi Tengah di mana saya berada ini sangat unik.
Selain hutan, ada pegunungan dan juga ada hamparan padang rumput seperti ini.
Dan daerah ini juga memiliki begitu banyak cagar budaya yang sangat bersih.
Sejarah ya, dan tentu saja dikenal sebagai situs-situs megalitik yang ribuan tahun usianya.
Saat ini saya sedang berada di situs megalitik Pokekea.
Dan sudah ada bersama saya juru pelihara situs ini, Sunardi.
Yang kita harapkan bisa bercerita mengenai sejarah khususnya situs megalitik ini.
Halo Pak Sunardi, apa kabar?
Ya, luar biasa.
Ini kita di belakang kita ini ada patung-patung ya dari batu, dan kalau kita lihat di depan juga cukup banyak ya.
Nah, ini bagaimana Pak Sunardi, Anda sebagai juru pelihara kan sudah paham betul ya mengenai sejarah dan daerah ini.
Bisa diceritakan sedikit apa kira kira ini ya situs ini menunjukkan?
Ya, mengenai sejarah, jujur dari situs megalit yang ada di tempat ini.
Memang sejarahnya sempat terputus.
Karena generasinya pun sempat terputus.
Namun cerita yang berkembang selama ini itu dibuat oleh generasi yang berikutnya.
Seperti kita berada di situs Pokekea.
Situs Pokekea ini diambil dari penamaan masyarakat di sekitar sini.
Yang artinya Pokekea itu adalah penggalian.
Jadi namanya dan penamaan itu tidak ada sangkut pautnya dengan benda ini.
Karena ya ini istilahnya namanya benda megalitik.
Ini dari zaman purbakala.
Purbakala, iya.
Nah, yang setahu Sunardi ya, apa cerita yang dari turun temurun?
Yang sudah didengar mengenai asal muasal dari benda benda ini.
Dan juga mungkin apa yang menjadi konklusi atau ya kira-kira penemuan oleh para arkeolog.
Berbicara mengenai benda yang ada di sini, saya awali dengan bahwa di sekitaran sini.
Tidak ada benda atau batu yang sebesar.
Seperti ini. Ya, Secara alam.
Iya, secara alam tidak ada.
Namun dari hasil penelitian arkeolog mereka menyimpulkan ada satu situs megalit yang dari tempat ini.
Itu kurang lebih berjarak 4 km dari sini, dia ada di Desa Hanggira.
Dari situlah tempat pembuatan daripada benda setelah dibuat di sana kemudian dibawa ke sini.
Dan demikian pula di situs-situs sekitaran Lembah Behoa ini.
Dan benda yang ada di situs megalit Pokekea ini yang sudah terdata.
Kurang lebih 113 benda cagar budaya dari besar sampai yang terkecil.
Hanya di Pukakea?
Iya, itu hanya di situs Pokekea.
Dan jumlah situs-situs megalitik itu sendiri kan lumayan kan?
Di total ada berapa ya?
Kalau saya tidak salah di Lore Tengah ini atau di Lembah Behoa.
Terdiri dari lembah Kakao dan lembah Ngamba, Behoa Ngamba.
Itu terdapat 28 situs megalit tersebar.
Tersebar di 8 desa.
Kalau itu sudah dihitung semua jumlah patung, arca dan.
Kira-kira ada berapa?
Untuk sementara kalau saya tidak salah itu ada 500 benda cagar budaya, itu untuk sementara.
Dan itu pun masih banyak temuan-temuan daripada masyarakat yang dilaporkan kepada kami, kami belum sempat.
Dan itu dengan area yang lumayan ya, cukup besar ya.
Katanya ini mungkin yang hanya ada di permukaan ya.
Siapa tahu di bawah tanah ini masih banyak sekali benda benda yang masih belum ditemukan.
Dari pernyataan daripada arkeolog yang melakukan penelitian di sini.
Memang masih banyak sekali benda yang terpendam di dalam dari situs megalit di Pokekea ini.
Nah, Sunari tadi mengatakan bahwa batu batu yang ada di sini bukan batu alami yang biasa ditemukan di sini.
Tapi ada.
Yang membuat atau dibuat di tempat lain kemudian dibawa ke sini.
Ada semacam bengkelnya lah mungkin.
Mungkin bisa cerita lebih jauh mengenai itu.
Untuk apa, siapa, dan berapa kira-kira kalau bisa ditaksirkan ya usia?
Untuk pembuatan itu sendiri, ini yang kami kenal selama ini.
Zaman daripada benda cagar budaya ini itu dia zaman prasejarah, yaitu zaman batu.
Adapun pembuatannya itu ya dia ada sekitar 2700 sebelum Masehi.
Itu sudah hasil daripada penelitian dari para arkeolog Indonesia.
Sekitar 2.700.
Sebelum Masehi, ya. Wow.
Tua sekali, mungkin setua zaman piramida atau jangan-jangan ada yang lebih tua lagi.
Kalau saya melihat di sejarah piramid dengan.
Saya bandingkan dengan situs megalit Pokekea.
Yang kami jaga ini bedanya kurang lebih 100 tahun.
Kalau di piramida 2600 sebelum Masehi.
Di situs megalit Pokekea ini 2700 sebelum Masehi.
Nah, itu rata-rata benda yang ada di sini atau apakah mereka usianya beda-beda gitu?
Diperkirakan semua megalit yang ada di sini itu satu periode.
Waktu itu apa?
Kita tidak tahu ya, mungkin saja salah.
Tapi kira kira untuk apa dan siapa ya yang membangunnya?
Setiap daerah seperti Mejali Pokekea ini.
Memang ini suatu tempat tersendiri atau permukiman mereka sendiri.
Kemudian di situs-situs lain juga memang permukiman masing-masing permukiman.
Dan setiap lokasi pasti ada benda cagar budayanya.
Dari 28 situs megalit tadi ini.
Kemudian benda-bendanya pun ya.
Kalau untuk di situs megalit Pokekea,
Kita bisa melihat ini ada arca.
Istilahnya arca manusia ya.
Mungkin kita bisa lihat ini ada dua ya.
Seperti mungkin bapak dan anak atau ibu dan anak.
Ini selama ini cerita yang berkembang inilah ibu dengan anak.
Dan di situs megalit Pokekea ini terdapat 5 arca manusia.
Ini dua, sana dua.
Ada di ujung lokasi satu arca manusia.
Kira-kira pemahaman ya makna dari arca ini.
Apa yang apa kira-kira artinya ya?
Arca ini diartikan adalah patung perwujudan.
Bisa dikatakan patung perwujudan.
Ketika seseorang dianggap sebagai pemimpin.
Maka dia dibuatkan patung sesuai dengan model orang itu tersendiri.
Kalau modelnya mungkin orangnya galak ya dibuat juga seperti mukanya galak.
Dan orangnya hitam mungkin dibuatkan juga patungnya warna hitam.
Dan mungkin dalam hal ini ibu dan anak yang mungkin ada ceritanya juga ya.
Siapa ibu ini dan siapa anak ini.
Kalau legenda menurut masyarakat di sini itu apa dan siapa?
Dan seperti apa peradaban itu?
Kalau legenda daripada masyarakat yang kami ketahui, bahkan yang berkembang selama ini.
Ini di tempat ini yang merakyat itu adalah kalamba. Kalamba.
Kalamba itu sendiri diambil dari bahasa Lore kuno yang artinya perahu arwah.
Jadi legenda masyarakat yang ada di sini.
Kalamba itu adalah tempat permandian putri raja.
Ada juga sebagai wadah penyimpanan air.
Nanti kita lihat ini yang bentuknya tuh bulat-bulat itu ya.
Dan ada semacam penampungan airnya itu ya.
Nah, itu usianya kira-kira sama juga sekitar 2.700. Sama, sama ya.
Pertama kali ditemukan.
Karena ini kan untuk ke sini saja ini kan di tengah Taman Nasional ya, Lore Lindu cukup.
Dengan perjalanan yang cukup jauh.
Ketika ditemukan kan pasti jalan untuk masuk ke sini kan cukup sulit ya. Itu.
Itu bagaimana ya pertama kali ditemukan?
Kalau pertama kali kita berbicara.
Yang pertama kali menemukan megalit ini adalah masyarakat tersendiri.
Namun suatu hal yang pasti.
Abad 19, peneliti asing sudah mulai masuk di Indonesia, termasuk di daerah ini.
Mereka yang pertama mengekspos benda cagar budaya ini ke dunia.
Iya, dan mereka pasti merasa ini sangat penting ya.
Oleh sebab itu daerah ini kan merupakan cagar budaya yang memang sudah diakui ya oleh UNESCO.
Betul-betul merupakan kekayaan, tapi kekayaan yang jauh sebelum ya peradaban kita yang ada sekarang ini.
Apalagi yang bisa diceritakan? Apakah mungkin dari ini tadi dikatakan bahwa batunya itu bukan asli dari sini.
Dari apa apa saja batunya?
Ya, batunya seperti ini, di belakang kita adalah dolmen.
Ini dolmen ini adalah batu meja, istilah batu meja.
Tapi ini sudah dalam keadaan rusak ya.
Ini ditemukannya memang sudah.
Sudah seperti ini, iya.
Ini fungsinya sebagai tempat penyembahan mereka.
Iya, kira-kira begitu.
Dan dolmen ini, meja ini kira-kira difungsikan sebagai apa ya?
Sebagai tempat sesajian ketika mereka melakukan ritual.
Dan kemudian ada satu hal lagi.
Ada seorang arkeolog mengemukakan bahwa setiap arca yang ada di tempat ini.
Arahnya itu terkadang tidak sama.
Dia selalu mencari arah gunung yang paling tinggi.
Ini menghadap ini di sana di hadapan kita ada pegunungan.
Dia cari arah gunung yang paling tinggi.
Yang artinya ketika mereka melakukan ritual atau adoration di sini.
Arwah leluhur itu terpancar dari gunung tertinggi langsung ke ini.
Apa yang paling menarik ya dari situs megalitik ini?
Yang paling menarik buat saya di sini adalah.
Ini adalah usia daripada benda cagar budaya yang ada di sini.
Khususnya situs megalit Pokekea dan situs megalit Tadulako itu tertua di Asia Tenggara.
Nah, Pak Sunardi, selama ini jadi juru pelihara.
Cerita-cerita unik yang bisa di share mungkin.
Siapa yang paling sering datang berkunjung ke sini?
Untuk selama pengalaman selama saya sebagai juru pelihara di sini.
Karena kebetulan saya yang berdekatan dengan lokasi megalit di sini.
Memang cukup banyak pengunjung.
Pengunjung, terutama wisatawan asing yang sudah berkunjung ke tempat ini.
Dan untuk kunjungan.
Saya coba rekap kunjungan dalam satu tahun itu.
Sudah mendekati 2.000 orang dalam satu tahun.
Itu sudah gabung mancanegara sama domestik.
Dan Pokekea ini paling sering dikunjungi atau mana lagi situs-situs megalitik yang
Kalau yang paling dikunjungi adalah yang pertama situs megalit Pokekea dengan situs Tadulako.
Dan kemudian situs Padang Lalu.
Iya, nanti kita juga akan ke tempat ya di Tadulako itu sendiri.
Ini sangat menarik ya Pak Sunardi sendiri ya.
Kalau kita lihat itu yang batu-batu yang menonjol itu bagian dari megalit.
Ini masih bagian.
Ya, kalau kita bisa lihat batu yang di sana itu namanya batu dakon.
Itu adalah kalender kuno.
Apa sudah ada interpretasi dari kalender itu? Mencerminkan.
Sudah penelitian dari hasil penelitian dari para arkeolog.
Menyimpulkan bahwa itu kalender kuno yang berfungsi ketika mereka melakukan suatu pekerjaan.
Memulai suatu pekerjaan pertanian.
Mereka harus berpatokan pada lubang-lubang batu itu untuk mencocokkan.
Untuk mencari hari-hari baik.
Mana posisi bulan, posisi bintang, dan posisi matahari.
Jadi peradaban ini mungkin sangat akrab ya dengan astronomi ataupun alam ya di sekitarnya.
Mereka paham ya.
Dengan pergerakan bintang dan juga bulan ya.
Luar biasa ya.
Hampir ya lebih dari 2.700 tahun yang lalu.
Kalau Pak Sunardi sendiri, apa yang paling menarik ya dari situs megalitik ini?
Yang paling menarik buat saya di sini adalah ini adalah usia daripada benda cagar budaya yang ada di sini.
Khususnya situs megalit Pokekea dan situs megalit Tadulako itu tertua di Asia Tenggara.
Dua megalit ini yang tertua di Asia Tenggara. Ya.
Harusnya memang kita banggakan dan kita pelihara. Iya.
Ya, seperti ini.
Apa yang harus dipelihara?
Tadi saya lihat juga masih ya orang bolehlah memegang dan bahkan saya lihat orang memanjat arca-arcanya.
Mungkin harus kita lestarikan kan.
Artinya kami sebagai juru pelihara, keinginan hati.
Ingin memelihara dengan sepenuhnya, dengan sekuat tenaga.
Namun apa daya, keterbatasan kami ya seperti dana pemeliharaan itu yang membuat kami terbatas untuk.
Baik pembersihan lokasi situsnya maupun benda cagar budaya itu sendiri.
Seberapa sering wisatawan datang ke sini?
Ya, hampir setiap hari.
Hampir setiap hari.
Kemarin pun sudah ada yang masuk.
Rata-rata dari mana? Lokal?
Ada yang dari mancanegara?
Mancanegara yang kebanyakan itu adalah dari Holland, Australia, ada juga dari Kanada, ada juga dari Roma, Rusia.
Mereka turis biasa atau mereka juga peneliti dan orang yang tertarik terhadap dengan sejarah?
Ada turis biasa, ada juga arkeolog. Tapi mereka datang ke sini bukan untuk meneliti ya. Mereka hanya ingin melihat.
Ya.
Apa apa saja biasanya ditanyakan kepada Anda?
Ya, itulah tadi yang pertama usia daripada megalit ini, kemudian fungsi daripada benda cagar budaya ini seperti arca, altar dengan kalambanya itu seperti.
Iya. Mungkin kita perlu lihat ini dari tadi Pak Sunari mengatakan Kalamba. Ya.
Di belakang kita tidak ada kalamba ya. Ini ada arca yang menghadap pada gunung dan katanya berarti mendapatkan semacam energi ya dari gunung yang tinggi itu.
Dan yang di belakang itu ternyata batunya beda. Jadi menarik ini batunya itu dibawa ya. Nah, ini yang kita agak tidak habis pikir ya, karena ini kan berat sekali Berat, ya.
Ada ceritanya bagaimana batu-batu ini dibawa dari bengkelnya, istilahnya tempat batu ini, benda ini dibuat, kemudian ditransportasi ke sini.
Iya, karena itu pun kita belum jelas ceritanya.
Karena diperkirakan mungkin zaman megalitik ini lingkungan sekitar ini dulu masih danau semua.
Makanya semua megalit yang ada di Lore ini selalu berada di tempat ketinggian, tidak ada yang di tempat yang datar.
Jadi ini dulu air ya?
Iya, mungkin sekitaran.
Tapi masih belum bisa menjelaskan ya bagaimana, karena saya rasa nggak ada perahu yang kuat ya untuk mentransportasi.
Jadi masih banyak misteri ya. Ini maklumlah usianya itu luar biasa.
Tuanya. Tapi Pak Sunardi, boleh kita lihat Kalamba itu mungkin bisa diceritakan sedikit ya mengenai apa dan bentuknya itu seperti apa dan kira-kira digunakan untuk apa ya?
Yuk kita ke sana.
Dan apakah pernah ditemukan tulang atau sisa-sisa manusia yang dikubur di situ?
Di situs megalit Pokekea ini ketika dilakukan penelitian dari Arkenas, memang mereka menemukan ratusan gigi dalam satu kalamba dengan potongan-potongan tulang manusia.
Jadi mungkin ini kuburan ya.
Iya, kita masih berada di situs Megalit Pokekea di Taman Nasional Lore Lindu, Sulawesi Tengah.
Tadi kita menjelaskan sedikit mengenai situs megalit Pokekea ini.
Ini sebenarnya hanya salah satu dari situs megalit yang ada di Taman Nasional ini.
Taman Nasional ini memiliki begitu banyak ya situs megalit dengan peninggalan benda-benda purbakala yang usianya ribuan tahun.
Katanya sekitar 2.700 tahun, tapi siapa tahu ya mungkin bisa saja lebih tua lagi.
Nah, saya ditemani oleh Pak Sunardi, juru pelihara dari situs megalit Pokekea ini.
Dan Pak Sunardi, tadi kita sudah melihat kan ada arca ya dalam bentuk patung.
Dan patung itu tadi menghadap ke pegunungan ya.
Nah, ini kan semua bagian dari Taman Lore Lindu.
Mungkin bisa diulang lagi, dijelaskan lagi.
Makna dari mungkin gunung dengan daerah ini?
Setiap arca yang ada di sini selalu mencari posisi atau arah dari arca seperti patung, itu selalu mencari gunung yang tertinggi.
Sebagai makna ketika mereka melakukan suatu ritual pemujaan, dari gunung itulah terpancar arwah daripada leluhur mereka melalui patung.
Jadi leluhurnya itu ada di pegunungan itu.
Nah, ini sesuai dengan penemuan.
Arkeolog atau sejarawan atau lebih ke legenda masyarakat di sini?
Ini sudah penyampaian dari seorang arkeolog, arkeolog kita Indonesia.
Jadi hubungan ya antara gunung dan di sini dan alam itu semua menyatu ya.
Nah, daerah ini kan begitu luas ya, mungkin diperkirakan bahwa banyak sekali peninggalan-peninggalan yang sampai saat ini masih belum digali.
Masih ada di bawah ini.
Tadi ada yang disebut kalamba.
Kalamba ini adalah semacam benda-benda bundar.
Seperti tadi Pak Sunardi menjelaskannya sebagai apa, tempat pemandian putri.
Iya, putri raja. Iya.
Mungkin bisa diceritakan sedikit.
Di sini banyak sekali. Berarti banyak sekali putri raja yang dulu mandi di sini.
Itu memang hanya legenda masyarakat yang ada di sini.
Itu setiap kalamba atau kalamba yang besar itu adalah tempat permandian putri raja.
Dan kemudian pula kalau dari arkeolog itu bukan seperti itu.
Karena memang harus melalui kajian dan penelitian.
Arkeolog menyimpulkan bahwa itu adalah sebagai wadah kubur, tempat penyimpanan tulang.
Dan apakah pernah ditemukan tulang atau sisa-sisa manusia yang dikubur di situ?
Di situs megalit Pokekea ini ketika dilakukan penelitian dari Arkenas, memang mereka menemukan ratusan gigi dalam satu kalamba dengan potongan-potongan tulang manusia.
Wow. Jadi mungkin ini kuburan ya? Iya.
Tulang dan tulang gigi. Dan gigi itu diletakkan di mana sekarang?
Kalau saya tidak salah itu dibawa di Jakarta, diteliti di laboratorium ya, oleh arkeologi.
Nah, itu ditemukan dalam setiap kalamba atau hanya di beberapa kalamba saja?
Hanya beberapa kalamba.
Tadi ada juga yang menarik ya, kalamba itu ada yang berupa semacam

Tidak salah tadi ya.
Di sini mungkin kita bisa lihat di sini salah satu kalamba.
Dan memang ini bisa menampung air ya.
Ini ada semacam lubang-lubang. Kira-kira artinya apa nih?
Ini mungkin artinya ini adalah hari-hari terbaik di mana mereka akan melakukan suatu ritual penguburan ketika melakukan penyimpanan tulang di dalam kalamba ini.
Jadi disimpulkan dengan hasil temuan dari 500 gigi bahwa dalam satu kalamba itu bukan hanya satu individu saja.
Lebih dari satu individu, kadang lima individu dalam satu kelas.
Mungkin satu keluarga.
Ya, satu keluarga ya.
Ini mungkin hari-hari baiknya.
Dan ada tadi saya juga lihat di sini, mungkin kita bisa lihat sebelah sini.
Ini berkaitan dengan pemahaman mereka terhadap ini ya.
Ini kalender.
Pak Nardim katakan. Mungkin bisa cerita sedikit.
Ini kalender dan juga ini kita melihat ini ada gambar matahari.
Posisi daripada matahari ini adalah menghadap matahari terbit di daerah ini.
Di arah timur.
Oh, jadi timur sebelah sana.
Ini matahari. Ini garis-garis ini merupakan sinarnya ya.
Ini kan masih banyak sekali yang misterius ya, maklum ini saking tuanya.
Yang tidak habis pikir.
Ini satu kalamba ini kan dari batu ya.
Berat sekali.
Dan bahwa ini dibawa dari satu tempat ke tempat ini masih belum terpecahkan bagaimana mereka.
Termasuk bagaimana mereka membuatnya. Kira-kira bagaimana? Apa alat yang mereka gunakan?
Kalau untuk alat pembuatan itu tersendiri itu juga terbuat dari batu. Itu hasil dari penelitian arkeolog.
Dari batu ini akan dibentuk pakai batu juga.
Apalagi ini lingkarannya itu juga sangat akurat.
Ini ada beberapa batu yang kita lihat di belakang, mungkin Pak bisa jelaskan. Tadi dikatakan bahwa kemungkinan lebih besar bukan pemandian Putri Raja, tapi lebih ke tempat kuburan.
Kalau kita melihat di sini ada dua versi kuburan, itu ada dua. Yang pertama Kalamba, dan kemudian yang kedua ini. Setiap batu yang plat seperti ini dia ada melingkar di tengah, pasti ini adalah kuburan.
Di dalamnya ada sebagai wadah atau belanga tanah yang besar, kurang lebih kedalaman kurang lebih 1 meter. Setelah batu ini ketika digali 1 meter ada lagi batu di dalam yang sebagai penutup daripada kubur itu, namanya Talambia.
Nah, saya juga lihat ini tadi kan Kalamba ada bolong lah.
Tapi ternyata ada tutupnya juga.
Nah, ini menarik sekali karena tutupnya ada patung-patungnya juga.
Patung dengan wajah ya manusia.
Ini wajah ini bukan manusia, tetapi ini adalah monyet.
Oh ya, ini mungkin ada ekornya di situ.
Ya, mengapa mereka mengambil setiap
Penutup kalamba ini dia ambil gambar monyet karena zaman dahulu, zaman mereka, monyet itu dipercaya mempunyai kekuatan tersendiri.
Iya, makanya setiap tutup kalamba di sini, setiap gambar itu pasti monyet diambil gambarnya.
Dan jumlahnya sama atau beda-beda?
Ada yang sama, ada juga yang beda.
Pak Sunardi, ini ada yang menarik tadi saya lihat. Coba kalau kita lihat ya Kalamba ini.
Dan di Kalamba itu kan ada punya desain sendiri-sendiri, tapi ada juga yang polos ya.
Itu ada artinya juga.
Kalau dia mempunyai desain seperti bahan melingkar seperti ini, itu adalah sebagai wadah kubur.
Tapi kalau yang dia polos itu adalah tempat penyimpanan air, sebagai wadah penyimpanan air.
Oh, jadi ada perbedaannya.
Kalau ada yang wajah, ada wajah-wajah di permukaannya seperti kita lihat yang di depan, itu apa?
Itu wadah kubur juga itu.
Dan ukurannya mencerminkan apa?
Itu mencerminkan daripada mungkin status sosial daripada seseorang.
Jadi semakin tinggi statusnya mungkin semakin besar ya wadahnya.
Nah, di sini juga ada semacam seperti tempat duduk ya.
Untuk apa itu ya?
Inilah sehingga masyarakat melegendakan bahwa ini adalah tempat permandian putri.
Raja.
Faktor utama penilaian mereka adalah ini seperti ada tempat duduk seperti ini.
Tetapi hasil dari penelitian arkeolog ini adalah tempat penyimpanan tulang.
Ini yang fungsi daripada yang dikatakan masyarakat ini tempat duduk ini adalah tempat sesajian ketika melakukan ritual penguburan.
Jadi kelihatan sebenarnya masih banyak sekali yang belum kita ketahui ya.
Ini berdasarkan perkiraan ataupun berdasarkan semacam analisa lah yang baik legenda dari masyarakat sendiri ataupun mungkin dari penelitian dari arkeolog.
Apalagi Pak Sunardi yang kita bisa ketahui tentang situs megalit di Taman Lore Lindu ini?
Karena memang.
Tidak ditemukan di mana mana di wilayah Indonesia lainnya.
Tidak ada ya yang seperti ini dan ini terbesar di Asia Tenggara.
Asia Tenggara, iya.
Yang tertua di Asia Tenggara. Iya.
Cuma satu hal yang paling misteri selama ini, sampai sekarang ini peneliti kita ketika melakukan penelitian belum didapat alat pembuat daripada benda ini.
Apakah ada semacam cerminan atau kira-kira bentuk masyarakat saat itu di daerah ini?
Karena mereka sudah bisa membuat sesuatu dengan begitu rumit dan begitu indah.
Tapi ini kira kira perkotaan atau masyarakat agraris yang hidup dekat dengan alam.
Dulu diperkirakan memang masyarakat yang ada di zaman megalit ini lebih besar jumlahnya dibanding dengan masyarakat yang ada sekarang di Lembah Behoa ini.
Mereka lebih banyak.
Ketimbang yang ada.
Ketimbang yang ada sekarang ini.
Karena terbukti setiap perbukitan di sini pasti ada megalitnya.
Dan itu menandakan bahwa itulah sebuah perkampungan tua.
Dan apalagi kalau mungkin masih banyak sekali yang terkubur.
Jadi jangan-jangan ini bukan desa tapi satu kota ya.
Satu kota ya.
Sedangkan di megalit ini sendiri pun di lokasi sebelah ini masih banyak sebaran-sebaran benda cagar budaya yang kecil.
Dan kita harap ini terus menerus dirawat.
Dan yang penting lagi mungkin lebih banyak lagi penelitian dilakukan.
Sehingga bisa mengungkap ya berbagai misteri yang ada di balik itu.
Karena dari usianya ini memang jauh sebelum ada sejarah ya di manusia peradaban sekarang ini ya.
Sekali lagi Pak Sunardi, terima kasih banyak.
Dan terima kasih telah merawat begitu penuh dengan perhatian ya.
Situs situs ini ya.
Kita akan melihat ya situs megalit lainnya dan juga mungkin berbicara sedikit mengenai Taman Nasional Lore Lindu ini.
Yang memang sangat unik ya karena berada di garis Wallace atau Wallace Line, sehingga dari segi flora, fauna.
Dan lain sebagainya itu juga cukup menarik untuk kita pelajari.
Masih bersama Insight dari Sulawesi Tengah.
Saya berada di Lembah Behoa.
Di cagar budaya situs megalit Tadulako.
Ini bagian dari Taman Nasional Lore Lindu.
Dan biasanya Sulawesi Tengah itu dikenal sebagai bumi Tadulako.
Ini karena panggilan dari megalit ini yang usianya ribuan tahun.
Tadulako yang katanya artinya itu panglima raja.
Jadi mungkin beliau ini ribuan tahun lalu merupakan sosok yang sangat penting ya di daerah ini.
Nah, untuk mengetahui apa sebenarnya yang dilakukan oleh pemerintah daerah di sini.
Untuk mempromosikan Taman Nasional Lore Lindu.
Dan juga untuk memelihara, merawat, dan melestarikan.
Karena di sini banyak sekali benda-benda megalitik yang begitu berharga.
Tapi juga flora dan faunanya.
Kita akan berjumpa dengan Wakil Bupati Poso.
Pak Samsuri, halo Pak Samsuri. Iya, halo.
Alamnya begitu indah.
Kita betul-betul merasa kalau di sini itu ada gunung.
Ada padang rumput, savana dan lain sebagainya.
Pak Samsuri, tidak banyak ya orang sebenarnya mengenal daerah ini.
Mungkin namanya atau karena di sini ada megalitnya.
Tapi sebenarnya masih banyak yang perlu dilakukan.
Untuk mempromosikan daerah ini.
Apa apa saja upayanya selama ini, Pak Wabup?
Ya, baik, terima kasih Mbak.
Jadi upaya-upaya pemerintah daerah sangat menyadari bahwa sebenarnya.
Dari hasil penelitian kemarin beberapa waktu lalu.
Bersama para konsultan yang kita tunjuk.
Sebenarnya yang berkunjung ke Poso ini pada dasarnya yang mendominasi adalah.
Beliau-beliau yang di tempat patung megalitik ini.
Karena ini memang sangat unik ya. Memang sangat unik.
Katanya ini salah satu yang tertua di seluruh dunia.
Bahkan lebih tua dibanding misalnya dengan Meksiko.
Betul, ya lebih tua daripada Meksiko.
Yang konon malah justru kehadiran patung-patung di sini mungkin sebelum Masehi.
Iya, jauh ribuan tahun. Sudah berada jauh sebelum Masehi.
Nah, ini selama ini bagaimana Pak Samsuri?
Karena kan banyak sekali potensinya.
Yang bisa ditawarkan baik dari segi sejarahnya, budayanya.
Tapi juga di sini kan hutannya kan cukup unik ya.
Kita berada di garis Wallace dan flora faunanya juga beda lah dari hutan tropis lainnya.
Ya, kami memang sangat bersyukur kepada Tuhan.
Bahwa Poso dianugerahi kekayaan alam yang sedemikian.
Yang termasuk terutama adalah potensi-potensi wisata budaya dan juga agro.
Kalau agro adalah termasuk di sekeliling kita ini ada Taman Nasional Lore Lindu.
Yang juga merupakan destinasi wisata Sulawesi Tengah.
Yang sudah dicanangkan oleh Bapak Gubernur.
Yang di dalam itu beraneka tumbuh-tumbuhan dan ragam tanaman.
Yang konon katanya apa yang ada di Cina sebenarnya terkandung di dalam taman yang di sekitar kita ini.
Contohnya seperti apa apa saja tanamannya? Itu istilah-istilah.
Ya, istilah-istilah biologi.
Saya cuma tidak bisa mengikuti karena saya sering mengikuti kalau diundang-undang seminar oleh mereka dari taman.
Dan kita lebih bersyukur sekarang taman sudah membuka diri.
Yang artinya semua patung-patung kita megalitik yang tersebar di sekeliling ini, bahkan ada yang di dalam.
Yang dulunya taman agak tertutup, tidak boleh kita untuk masuk ke dalam kawasan tanam.
Memang karena patut dilindungi ya, takutnya nanti dirusak atau.
Tapi sekarang taman sudah membuka diri.
Tentu semua itu dengan kerjasama dan juga ada persyaratan-persyaratan yang harus dipenuhi oleh pemerintah daerah.
Dan ini kita sudah sangat bersyukur dengan harapan kami.
Memang patung megalitik yang terbesar ini adalah patung Palindo yang di Padang Sepe sebelah gunung ini sebenarnya.
Sebelah gunung sekali, ini. Hanya Dekat tapi jauh.
Padangnya seperti ini, lebih besar patungnya, yang tingginya kurang lebih 4 meter.
Lebih, juga ada ini lebar badannya kurang lebih 72, mukanya 72.
Sehingga di sana konon patung-patung inilah yang kecil-kecil itu menghadap ke sana.
Yang semua tadi yang kita lihat di dalam, yang di kawasan sini, yang patung-patung menghadap ke sana.
Karena dia mungkin panglimanya. Tadulako mungkin panglima harus waspada dari depan.
Dia justru yang menjaga keselamatan daerah.
Tapi ini menarik tadi Pak Samsuri mengatakan taman sudah mulai membuka diri kan.
Berarti kan wisatawan atau para peneliti kan sudah bisa datang masuk ya untuk melakukan penelitian ataupun melihat-lihat.
Bagaimana caranya supaya ini semua tidak merusak lingkungan?
Dan kalau membuka diri kan berarti harus membangun infrastruktur ya.
Bagaimana ke depannya perencanaannya?
Ya, baik. Jadi perencanaan pemerintah daerah sebenarnya.
Kalau dari Poso.
Kita di arah Poso itu lebih dulu masuk ke wisata alam Danau Poso.
Danau Poso sendiri ada jalan yang sangat luas bagus ya.
Daripada tadi lebih bagus masuk ke patung. Kita tadi
Dari Palu. Ya, dari Palu. Tapi.
Tapi tidak bisa menembus istilahnya.
Kita upayakan, kita mohon izin kepada taman.
Sementara kita diskusikan, kalau boleh ini kita ada suatu link kedua.
Sehingga megalitik megalitik di dua kawasan ini.
Baik kawasan di Lore Barat, Besoa ini terintegrasi.
Dengan sendirinya akan memudahkan ya saudara-saudara kita yang ingin menikmati bagaimana keberadaan patung itu sendiri.
Yang pada dasarnya setahu kami kalau turis-turis asing itu setelah masuk sini nekat dia naik gunung untuk melihat ke CP.
Dan sebaliknya dari sana nekat juga naik gunung.
Tapi kalau naik gunung ini kan memerlukan lumayan ya waktu.
Jadi bagi yang lain mungkin tidak seperti itu.
Tapi ini sebenarnya kan potensi ya untuk pendapatan daerah dari para wisatawan.
Dan banyak sekali justru yang datang sini adalah orang orang asing.
Karena mereka mendengar dan ingin menyaksikan, melihat sendiri.
Itu apa kira-kira yang bisa dikembangkan lagi sehingga pendapatan dari wisata ini jauh lebih meningkat?
Ya, kita sekarang di samping kita akan mengembangkan beberapa bersama masyarakat ya.
Terutama jalan-jalan ini kita akan benahi.
Dengan tentu memerlukan koordinasi dan memerlukan waktu.
Dan mungkin kalau nanti semua mendukung, ya mudah-mudahan semua ini juga akan bisa berjalan lancar.
Harapan kita kalau nanti ini sudah tembus kemari.
Wilayah Poso ini akan ada jalan lintas wilayah, juga ada jalan lintas wisata.
Dengan sendirinya kalau ada paket-paket wisata, kita sudah berani untuk mendorong, mempromosikan, dan meyakinkan bahwa.
Perjalanan itu dijamin dengan waktu yang sangat tepat dan singkat.
Kalau sekarang kondisinya belum bisa.
Mungkin juga harus dibangun penginapannya.
Ya ke depan kita akan mengarah ke sana.
Dan setiap program-program termasuk masyarakat juga kita libatkan sepenuhnya.
Sudah mulai, harapan kita sudah mulai, ya itu mulai-mulai membenah diri. Iya.
Ajak untuk mulai membenah diri. Kita syukur kalau Mbak Desi tadi masuk ke desa Doda, ibu kota. Di situ.
Ada penginapan-penginapan masyarakat. Dan itu di situ. Begitu juga di Palindo, di sebelahnya ada.
Kampung juga sudah ada penginapan-penginapan. Nah, pemeliharaan terhadap arca itu dan benda-benda.
Megalit ini bagaimana? Karena saya dengar kan pernah ada yang mencoba mengambil, merusak, bahkan mencuri.
Dibawa dan dijual dengan harga yang begitu besar. Nah, ini kan semua kan harus dijaga, jangan sampai hilang.
Ya, memang sangat disayangkan ya terjadi seperti itu dan sudah ada terlanjur yang memang kehilangan.
Belum ada harta karunnya lah yang diambil. Ini yang harus kita antisipasi di sini di dalam rapat-rapat.
Koordinasi di bidang pemerintahan, saya selalu mengingatkan kepada masyarakat, kepada camat.
Untuk sama-sama menjaga.
Ya, situs ini milik kita bersama. Dan ini harta karun dari Tuhan yang perlu harus kita lestarikan, kita.
Jaga ke depan, ya mungkin ke depan bisa ada nilai tambah di daerah ini dan di masyarakat kita yang.
Akan datang. Kita masih sangat prihatin kadang-kadang kalau saya rapat di Jakarta, pertanyaannya itu.
Ini aman atau tidak? Pak, gimana Poso? Aman loh. Sebenarnya tidak enak, sebenarnya aman.
Mbak Desi ke sana aman, tidak ada masalah. Iya, dan banyak banyak sekali saya lihat yang bisa dilihat di sini ya, keindahannya dan lain sebagainya. Ya,
Ini menarik sekali karena syarat sekali dengan sejarah dan budaya purbakala.
Ini juga pasti diapresiasi oleh masyarakat seluruh dunia.
Nah, pada tahun 77 Lore Lindu ini kan dinyatakan sebagai cagar ini ya, biosfer.
Nah, ini berarti ya memang harus ada komitmen terus menerus ya menjaga dan merawat ya Taman Nasional ini.
Jadi kalau ada pembangunan dan lain sebagainya dari segi amdalnya.
Bagaimana kerjasama dengan lingkungan hidup dan kehutanan dan lain sebagainya itu bagaimana?
Kalau taman ada balai sendiri, balai taman.
Ada yang mengurus dan mengawasi. Tapi kan ada bagian.

Ada yang mengurus dan mengawasi.
Memang dia masuk dalam lingkup Departemen Kehutanan dan Lingkungan.
Sekarang memang kegiatan-kegiatan untuk melibatkan masyarakat di sekitar taman itu juga dilakukan oleh mereka.
Sehingga masyarakat-masyarakat kita yang memang dekat dengan taman bisa melakukan kegiatan-kegiatan.
Dan juga diajak untuk beberapa program untuk memiliki.
Sehingga kalau dulu itu pernah terbentuk suatu budaya.
Untuk merawat, menjaga taman itu sendiri.
Jadi mudah-mudahan kalau itu nanti saling menginformasi, berganti generasi.
Harapan kita masyarakat Lore bersaudara.
Kita katakan Lore bersaudara itu ada Lore Selatan, Lore Barat, Lore Tengah di sini, Lore Peore.
Juga ada Lore Utara yang tadi kita singgah.
Ini hampir sama, karakteristiknya juga sama.
Mudah-mudahan nanti dengan warisan budaya.
Budaya yang telah kita galang dan tanamkan bersama ini ke depan juga bisa tetap akan dilanjutkan oleh generasi-generasi berikut.
Ya, rata-rata masyarakat di sini masih petani.
Selama ini kan mungkin kalau kita dengar ya Poso pasti kan berpikirnya mengenai konflik.
Sarah dan lain sebagainya pada tahun 90-an dan tahun 2000-an.
Bagaimana perjalanan Poso selama ini, wilayah ini Pak Wabup?
Apakah apa tantangan terbesar untuk memajukan daerah ini baik dari segi sosial, ekonomi,
Dan budaya. Apa yang menjadi masalah?
Sebenarnya kalau menurut saya, masyarakat Poso asli sendiri itu selama ini selalu rukun hidup berdampingannya.
Artinya kalau saya perhatikan di hari Natal yang Muslim juga saling berkunjung.
Begitu juga di hari raya Lebaran, begitu juga saudara-saudara kita yang lain, Nasrani juga saling kunjung mengunjung.
Memang Poso adalah masyarakat.

adalah masyarakatnya plural
berbagai suku berbagai
Dan Kota Poso.
Sendiri letaknya adalah titik simpul.
Dilintasi jalan Tran.
Yang dari Gorontalo.
Manado langsung ke Makassar.
Dari Kendari langsung ke ibu kota.
Dari Palu kalau Sigi ini terus.
Masuk Poso atau dari.
Parimo juga terus masuk Poso.
Jadi hubnya itu betul-betul.
Titik simpulnya. Titik simpul ini ya memang.
Kemungkinan bisa aja terjadi.
Benturan budaya di antara.
Baik aspek sosial dan sebagainya.
Nah, ini sekarang kita antisipasi.
Kita jaga, kita ingatkan kepada masyarakat.
Mari kita ambil peluang-peluang.
Apa yang ada. Biasanya.
Daerah-daerah transit itu bisa membuka.
Juga ada positifnya kalau kita.
Masyarakat kita juga mampu.
Justru di situ bisa untuk.
Dagang. Untuk dagang.
Kuliner-kuliner akan berkembang.
Sehingga ya kesempatan berusaha dan.
Bekerja akan nampak.
Nah, di samping itu kita publikasi terus.
Dengan kegiatan kita ini kami sangat bersyukur.
Bahwa meyakinkan Poso.
Itu betul-betul sebenarnya.
Sama dengan daerah lain.
Kadang-kadang kalau saya rapat di Jakarta.
Pertanyaannya itu Ini aman atau tidak?
Sebenarnya tidak enak, sebenarnya aman.
Makanya kalau Mbak Desi ke sana aman.
Tidak ada masalah. Iya. Ya.
Dan banyak banyak sekali saya lihat yang bisa dilihat.
Di sini ya, keindahannya dan lain sebagainya.
Tapi memang ini selama.
Beberapa tahun terakhir ini.
Bisa dikendalikan, Pak.
Samsuri, dan juga upaya-upaya.
Sebenarnya ini kan turun temurun kan sudah.
Akrab saja, akur ya. Mungkin karena.
Ada pengaruh dari luar juga kadang-kadang.
Ya konfliknya. Ya ada.
Dari luar ya.
Ya memang ada.
Yang dari luar ya.
Kalau menurut saya itu adalah hal yang biasa.
Jelang pilkada biasanya.
Iya, berjuang pilkada.
Itu yang itu sebenarnya biasa.
Nah, inilah yang kadang-kadang.
Kita memang perlu bekerja keras.
Untuk mendewasakan masyarakat kita.
Untuk selalu mengingatkan ya.
Hal-hal yang kemungkinan-kemungkinan bisa terjadi.
Dan kemungkinan akan bisa menjadikan.
Satu sama lain bisa terpisah ya.
Ini yang perlu kita tekankan.
Kita selalu ingatkan bahwa kita ini.
Harus mengedepankan kebersamaan, toleransi.
Saling menghargai, saling mencintai.
Satu sama lain.
Kalau tidak kan rugi sendiri kan.
Merusak yang kita miliki.
Apalagi yang dimiliki itu begitu indah.
Pak Samsuri sendiri bagaimana dengan
Untuk meningkatkan dari segi perekonomian.
Kalau misalnya bisa dipasarkan.
Atau dikemas lebih baik.
Saya lihat juga kan penerbangan.
Daerah ini kan banyak, cukup banyak.
Bandaranya juga bagus bagus.
Nah, ini bagaimana untuk meningkatkan.
Kesejahteraan dan perekonomian masyarakat di sini.
Khususnya masih agak agak terpencil.
Memang kalau khusus di sini ya.
Khusus di sini ya.
Kebetulan di sini potensinya masih banyak.
Dan sekitar ini sudah ada.
Perencanaan desain irigasi sebenarnya.
Ini kemampuan ini kurang lebih.
Potensinya 5.500 hektare ya.
Sebenarnya sudah ada.
Desainnya juga sudah ada.
Bisa dibuat sawah teknis.
Dan setahu saya sudah ada desainnya.
Cuman ya memang tenaga kerja.
Untuk standar satu orang 2 hektar.
Ya, bukan, ini lebih.
Tapi ini rata-rata masyarakat tinggal sini masyarakat asli kan? Ya, masyarakat.
Belum ada banyak yang.
Sehingga sebagian masih migran yang masuk.
Ya Pak Samsuri, jadi.
Ada target jumlah wisatawan yang ingin didatangkan?

Untuk menikmati bukan saja alam flora fauna Lore Lindu.
Tapi juga tentu saja sejarah dan benda benda megalit ini.
Ya, kita sangat mengharapkan.
Karena itu juga merupakan visi misi ketiga, kedua tadi ya.
Yang di samping pertanian peternakan juga pariwisata.
Didukung oleh infrastruktur.
Pariwisata kita sementara kita selalu mencermati.
Membenahi, dan kami juga sudah.
Kerjasama dengan Universitas Brawijaya untuk melihat dan rencana pengembangan wisata khususnya.
Apa saja nanti yang direkomendasikan itulah kita akan pedomani dan kita akan tindak lanjuti.
Mungkin satu-satunya dinas itu harus terintegrasi.
Misalnya penanganan pariwisata yang seperti ini kondisinya, yang bisa tuntas gitu ya harus terintegrasi.
PU nya juga bisa masuk, pariwisata sendiri juga masuk.
Apalagi budaya-budaya seperti ini adalah Dinas Pendidikan sekarang bisa masuk.
Juga ada balai juga bisa kita koordinasikan.
Sehingga jalan-jalan yang kita jangkau baru rumput sekali ini kan orang juga enggan kalau kondisi seperti ini.
Mungkin harus dibuat lebih akses. Sudah akan lebih menarik lagi.
Lebih mudah.
Ya, sekali lagi Pak Samsuri terima kasih banyak.
Kita sudah mengenal sekarang ini ternyata ini ya Tadulako.
Ini. Iya.
Dengar Bumi Tadulako, Universitas Tadulako.
Ternyata di sini.
Ya, demikian insight kali ini langsung dari Bumi Tadulako.
Semoga bermanfaat dan tentu saja bila Anda ya ingin melihat sesuatu yang berbeda dari yang lain.
Yang sejarahnya menarik, budayanya menarik, tidak ada salahnya.
Datanglah ke sini.
Dan mengunjungi bumi Tadulako.
Demikian insight kali ini bersama saya Desi Anwar.